Sementara itu, Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla menyerahkan sepenuhnya proses hukum yang berjalan di Komisi Pemberantasan Korupsi yang tengah melanda Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahurmuziy yang ikut terjaring dalam operasi tangkap tangan pada Jumat pagi.
Ketua Dewan Masjid ini mengatakan terkait kasus yang menimpa Romi akan berdampak kepada Partai Persatuan Pembangunan atau PPP dan sejauh ini Kalla masih menunggu detail keterangan resmi dari Komisi Anti Rasuah.
Saya belum tahu, kita menunggu aja, menunggu anunya yang benarnya, penjelasan dari KPK. Ini biar jalan hukum aja, kita tunggu penjelasan dari KPK.
Terkait hubungannya dengan TKN, Bapak sendiri kan Ketua Dewan Pengarah, Pak. Ini ada efeknya nggak kira-kira, Pak?
Iya pastilah, terutama efeknya ke P3. Kalau P3 efek, pasti juga ke yang lain juga punya efek.